Iya, Iya, tahu, kita tahu, kita tahu. Dalam masih ribuan. Oleh sebab itu alat berat.
Sama seperti di Lombok.
Sehari dua hari.
Ya memang berat.
Ya memang berat.
Karena yang pertama di sini.
Jalan menuju ke sini.
Juga banyak yang terputus.
Bandara juga belum berfungsi.
Listrik dari 7 gardu.
Yang hidup baru 2.
Yang 5 belum hidup.
BBM nggak bisa menuju ke sini.
Karena memang terhambat oleh
Jalan-jalan yang terputus.
Tapi tadi sudah saya perintahkan semuanya.
Dalam 2 hari ini akan sudah sampai ke sini.
Kemudian alat-alat murah. Kemudian.
Kemudian alat-alat berat.
Juga dari Mamuju.
Baru menuju ke sini kemarin.
Nanti malam baru sampai ke sini.
Besok pagi.
Kita berdoa bersama-sama.
Agar semuanya lancar.
Alat-alat itu tidak sampai ke sini.
Yang ketiga yang berkaitan dengan
Bantuan pangan, air, dan lain-lain.
Memang bandaranya ini belum.
Ini juga masih.
Memerlukan waktu satu minggu.
Ya ada kesulitan-kesulitan seperti itu.
Kan ini tidak kita perkirakan sebelumnya.
Bapak Ibu semuanya, seluruh masyarakat, sabar semuanya, saya tahu banyak persoalan-persoalan yang harus kita selesaikan dalam waktu cepat, tetapi
Memungkinkan. Termasuk juga yang berkaitan.
Beberapa titik belum bisa berjalan dengan baik.
Kembali normal. Setelah keadaan darurat ini menjadi normal, baru tahapan yang namanya rehabilitasi dan
Rekonstruksi rumah-rumah seperti ini. Ya, pemerintah akan bantu. Pemerintah akan bantu seperti yang kita lakukan.